Dalam dua dekade terakhir, Bank Indonesia telah mengubah desain mata uang rupiah, baik kertas maupun koin.
Dan untuk mencegah beredarnya uang palsu di masyarakat, Bank Indonesia menambah pengaman pada uang kertas.
Dan saya akan mengajak Anda melihat pecahan apa saja yang paling banyak mengalami perubahan.
Ada tiga pecahan yang sering mengalami perubahan.
Pertama adalah uang kertas Rp50.000.
wajah tokoh pada pecahan ini dimulai pada tahun emisi atau tahun penerbitan seribu sembilan ratus sembilan puluh tiga seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Dengan wajah presiden kedua Soeharto.
Tahun 1999, gambar tokoh diganti menjadi W.R. Supratman, pencipta lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Tahun 2005 hingga 2016, gambar pahlawan yang digunakan adalah I Gusti Ngurah Rai.
Sedangkan uang kertas 10.000 pertama kali muncul dengan desain pahlawan emansipasi perempuan R.A. Kartini pada tahun 19.
Lalu diganti menjadi Sri Hamengkubuwono ke-9 di tahun 1992. Cut Nyak.
Din di tahun 1998 dan sejak 2005 hingga 2016 adalah Sultan Mahmud Badaruddin II.
Uang kertas pecahan Rp1.000 juga kerap berubah.
Mulai dari gambar pahlawan Sisingamaraja tahun 19.
Desain berubah menjadi tradisi lompat batu Nias tahun 19.
Dan gambar pahlawan Pattimura mulai tahun